Kembali di CNN Indonesia Business, IMF bersama Bank Indonesia mengadakan konferensi internasional tingkat tinggi.
Menuju pertemuan tahunan IMF dan World Bank di Bali pada Oktober mendatang.
Kehadiran IMF sekaligus menampik isu bahwa kedatangan Christine Lagarde kali ini adalah bentuk pinjaman baru bagi Indonesia.
Konferensi tersebut membahas kondisi perekonomian global dan kawasan ASEAN.
Direktur Pelaksana IMF Christine Lagarde dan Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo.
Menyampaikan pandangannya, khususnya agenda penting IMF dalam pertemuan tahunan di Bali pada Oktober mendatang.
Sejumlah pencapaian dan hambatan yang dihadapi negara kawasan ASEAN juga menjadi perhatian panelis yang hadir.
Seperti Menteri Keuangan Sri Mulyani, Deputi Gubernur Senior Bank Indonesia Mirza Aditya Swara,
Dan Deputi Gubernur Perry Warjiyo, serta pembicara lainnya yang berasal dari pimpinan Bank Sentral Negara di ASEAN.
Christine Lagarde menegaskan kehadirannya ke Indonesia tidak berkaitan dengan pinjaman dana untuk Indonesia.
I think it is very fitting that we look at the new growth models in a country that has endorsed.
Inclusive growth as a project in a country which is the land of startups.
And in a country where macroeconomic policies, be it in fiscal, be it in monetary,
Have actually procured both stability and growth. In
Order to address the challenges of digital.
dengan itu kami menantikan langkah langkah selanjutnya dalam perjalanan ke indonesia
Which we are very happy to be in partnership with the country.
And we look forward to the rest of our week in Indonesia.
And certainly the annual meetings of the IMF and the World Bank.
October in Bali.
Menko Maritim Luhut Panjaitan bersama Direktur Pelaksana IMF Christine Lagarde.
Melakukan kunjungan ke tempat pelelangan ikan Cilincing.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi yang sudah siap melaporkan.
Selamat pagi Arman, apa agenda Menko Maritim Luhut Panjaitan bersama Christine Lagarde hari ini?
Selamat pagi, Aldi.
Menteri Koordinator Maritim Luhut Binsar Panjaitan bersama Managing Director IMF Christine Lagarde.
Tadi pagi sudah berkunjung ke beberapa titik di wilayah Jakarta Utara.
Yang pertama mereka menyambangi tempat pelelangan ikan TPI Cilincing.
Di sana mereka tidak begitu lama, Aldi, dan di sana hanya mereka memantau kondisi pelelangan ikan.
Melihat juga aktivitas jual beli nelayan dan juga para pengepul ikan yang ada di sana.
Di tempat pelelangan ikan juga wartawan yang hadir di sana tidak begitu banyak mendapatkan informasi.
Ataupun juga mendapatkan keterangan baik dari Luhut Binsar Panjaitan maupun dari Christine Lagarde.
Mereka hanya sekilas saja ngobrol dengan wartawan yang mana Luhut Binsar ataupun juga Christine Lagarde.
Terutama sangat terpukau begitu dengan adanya pembuatan TPI Cilincing ini.
Di mana jalan atau akses masuk atau aspal yang dibuat menuju ke TPI Cilincing ini, Aldi,
Dibuat dari campuran aspal dengan sampah plastik seperti itu.
Jadi menurut Christine Lagarde ini merupakan satu inovasi yang bagus ataupun inovasi yang baik karena memang jarang sekali ya temukan campuran.
Sampah plastik dengan aspal dan dibuat sedemikian bagus sehingga menjadi akses yang baik begitu menuju tempat pelelangan ikan.
Di sana dia tidak banyak memberikan keterangan terkait kondisi perekonomian ataupun juga ekspor ikan yang ada di Indonesia.
Jadi mereka hanya meninjau kurang lebih 5 sampai dengan 10 menit di tempat pelelangan ikan Cilincing.
Dan kemudian Luhut Binsar Panjaitan dan Christine Lagarde langsung beralih ke salah satu sekolah, yaitu SDN 06 Cilincing, Jakarta Utara.
Di sekolah ini Luhut maupun Managing Director IMF Christine Lagarde sempat disuguhkan satu atraksi kesenian dari murid-murid sekolah SD 06 Cilincing.
Di mana ada atraksi marching band dan juga atraksi pencaksilat serta tari-tarian daerah seperti itu.
Setelah menyaksikan pertunjukan dari para murid sekolah ini, Christine Lagarde juga kembali tidak banyak memberikan keterangan kepada wartawan karena memang waktu dan agenda yang diberikan oleh IMF dan juga
Dari Menko Maritim sangat-sangat ketat dan sangat-sangat singkat seperti itu, sehingga ia tidak banyak memberikan keterangan.
Namun kami sempat bertanya kepada beliau mengenai kegiatannya pada hari ini di Indonesia, tepatnya dari TPI Cilincing tadi sampai dengan kunjungan Christine Lagarde ke SDN 06 Cilincing ini.
Christine Lagarde sebagai seorang putri dari seorang profesor begitu, ia mengatakan ia sangat concern dan sangat senang sekali atau sangat memperhatikan dunia pendidikan di dunia, termasuk di Indonesia sebagai salah satu negara yang berkembang.

Indonesia sangat berbeda dengan negara-negara yang lain yang ada di dunia seperti itu, sehingga ia sangat terpukau dengan adanya atraksi-atraksi pencak silat, tari-tarian daerah yang disuguhkan oleh anak-anak sekolah di sini.
Dan ternyata memang SD 06 Cilincing ini mendapatkan donasi ataupun juga bantuan dari IMF berupa peralatan sekolah begitu, dan sudah diserahkan kepada kepala sekolah, disaksikan oleh para guru dan para murid.
Dan setelah mengadakan kunjungan ke SD 06 Cilincing, baik
Luhut Binsar Panjaitan maupun Christine Lagarde langsung kembali ke kantor Menko Maritim dan mereka tidak juga banyak berkunjung ke daerah Jakarta Utara.
Mereka langsung kembali ke sana dan tidak memberikan keterangan yang lebih banyak kepada wartawan.
Aldi, mungkin itu dulu yang bisa saya informasikan dan saya bagikan.
Baik, Arman, sayang sekali tidak banyak keterangan diberikan oleh Christine Lagarde ke wartawan.
Arman Helmi, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari TPI Cilincing, Jakarta.